Kita mulai topik yang pertama, surat yang dilayangkan Kemenpora kepada mantan Menteri Pemuda dan Olahraga Roy Suryo.
Mendadak heboh usai beredar viral di media sosial.
Pasalnya, surat tersebut berisi permintaan Kemenpora kepada Roy Suryo untuk mengembalikan 3.226 barang milik negara.
Yang masih berada di tangan Roy Suryo usai melepas jabatannya sebagai Menpora.
Diduga barang milik negara tersebut di antaranya pompa air, lensa, hingga karpet.
Inilah surat yang beberapa hari belakangan membuat gerah mantan Menpora, Roy Suryo, dengan pihak Kementerian Olahraga.
Surat ini diterbitkan pada 1 Mei 2018.
Meski begitu, surat tersebut baru beredar ke kalangan publik baru-baru ini.
Surat ini berisi permintaan Kementerian Pemuda dan Olahraga kepada mantan Menpora, Roy Suryo.
Untuk mengembalikan barang milik negara yang masih tercatat sebagai barang milik Kemenpora.

Surat ini sekaligus menindaklanjuti pemeriksaan tim BPK yang menemukan bahwa masih ada 3.226 unit inventaris negara.
Yang belum dikembalikan Roy Suryo usai mengakhiri jabatannya sebagai Menpora.
Beberapa barang milik negara yang diduga masih berada di tangan Roy Suryo.
Antara lain, karpet Turki seharga 69,4 juta rupiah,
Matras seharga Rp4 juta.
Kamera digital senilai Rp65,3 juta.
Serta komponen alat pemancar senilai 106,8 juta rupiah.
Komisi Pemberantasan Korupsi mengimbau politikus Demokrat tersebut.
Agar mengembalikan aset yang ditagih Kementerian Pemuda dan Olahraga.
KPK belum dapat memastikan apakah Roy Suryo dapat dijerat dengan pasal dalam Undang-Undang Tipikor.
Jika tak kunjung.

Sementara itu, Partai Demokrat menegaskan persoalan aset yang belum dikembalikan Roy Suryo.
Merupakan tanggung jawab pribadi dan tidak berkaitan dengan partai.
Kemarin saya ditanya juga, saya katakan kalau memang itu bisa dibuktikan.
Bahwa itu adalah BMN, barang milik negara.
Ya sudah pasti itu milik negara.
Milik negara penghapusannya juga memenuhi syarat, ada syaratnya.
Jadi lebih daripada ini apa namanya.
Menjadi berkepanjangan, ya sebaiknya dikembalikan dan kemudian dibuat detail-detailnya.
Mana yang sebenarnya belum didaftar, mana yang sudah didaftar.
Barang milik negara itu kan harus ada inventarisasinya, jangan-jangan juga belum didaftar.
Sebenarnya ini sudah masalah lama ya, dan sudah sempat saya fasilitasi untuk dikelirkan.
Dan pada saat itu katanya udah clear, ya kan?
Nah, kalau belum clear.
Kalau ada surat berarti belum selesai.
Clearkan aja lah ya.
Mungkin ada misleading lah ada di sini ya.
Apakah sudah dikembalikan tapi tidak ada berita acaranya sehingga tidak ada laporan.
Bisa saja terjadi begitu ya.
Saya nggak begitu tahu pastilah.
Tapi itu tidak ada kaitannya dengan Partai Demokrat ya.
Itu individu murni pribadi.
Surat pada Mei 2018 tersebut bukanlah kali pertama Kemenpora menyurati Roy Suryo.
Dilansir detik.com, Kemenpora melayangkan surat pertama kali pada akhir 2014.
Namun Roy menepis dirinya membawa barang inventaris negara.
Begitu juga pada 2015 yang direspon Roy Suryo dengan mengembalikan sejumlah barang.
Senilai 500 juta rupiah pada tahun 2016.
Berdasarkan Peraturan Pemerintah Nomor 27 Tahun 2014.
Tentang pengelolaan barang milik negara.
Menyebutkan barang yang dibeli atau diperoleh atas beban anggaran pendapatan dan belanja negara atau.
Berasal dari perolehan lainnya yang sah adalah milik negara.
BMN dikelola Menteri Keuangan sebagai bendahara negara.
Wewenang dan tanggung jawab yang dimiliki oleh pengguna BMN.
Adalah menggunakan barang yang berada dalam penguasaan.
Untuk kepentingan penyelenggaraan tugas.
Dan fungsi kementerian atau lembaga.
Sehingga pengguna yang sudah selesai masa jabatannya tidak lagi berwenang menggunakan BMN.
Karena sudah lepas dari tugas dan fungsinya.
Tama, CNN Indonesia.
Saling adu argumen terkait barang milik negara yang masih menjadi perdebatan.
Di mana dan ada atau tidak keberadaannya.
Bergabung bersama saya malam hari ini melalui sambungan telepon.
Ada Pak Gatot Dewa Broto selaku Sekretaris Kemenpora.
Dan juga Bang Tigor Simatupang selaku kuasa hukum Roy Suryo.
Selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, selamat malam Bang Tigor juga.
Selamat malam, Mbak.
Iya, saya harus pilih ke Bang Tigor dulu mungkin ya.
Bang Tigor, jadi sebenarnya pertanyaannya ada atau tidak ada nih badan atau barang milik negara BMN.
Yang masih berada di tangan Mas Roy Suryo.
Usai lepas jabatan sebagai Kemenpora?
Setahu kita itu sudah dikembalikan.
Tapi nanti makanya kita akan konfirmasi kembali ke Kemenpora kan.
Kita bicarakan dulu apa sih ininya, apa apa apa, bagaimana bagaimana.
Nanti itu kita bicarakan dulu secara baikan.
Jadi ada, masih ada barang milik negara yang ada di tangan Mas Roy Suryo?
Sekarang sudah tidak ada.
Tapi ketika waktu Kemenpora.
Juga melayangkan surat permintaan di tahun 2004.
Dan juga sudah dikembalikan 2016, kalau nggak salah besarannya 500 juta rupiah, itu ada?
Itu udah dikembalikan ya?
Iya, berarti waktu itu ada ya?
Ada pengiriman dari Kemenpora sendiri kan yang langsung ke sana kan ada.
Yang disuruh kembalikan lagi.
Pengiriman dari Kemenpora.
Iya, itu udah dikembalikan juga.
Tanpa diperiksa kembali, terus kita udah suruh kembalikan.
Oke, ini yang dimaksud pengiriman dari Kemenpora yang diterima Mas Roy Suryo di Yogyakarta, betul atau tidak?
Dikirim ke rumahnya, tetapi Pak Roy masih di luar negeri gitu.
Dikirim ke rumahnya Mas Roy Suryo yang ada di Yogyakarta gitu ya?
Nah, setelah itu setelah sebulan dia datang, dia lihat kok barang penuh, ini barang dari mana?
Kemenpora tolong kembalikan gitu.
Ini usai lepas jabatan sebagai Menpora?
Ya, sudah lepas jabatan.
Jadi Kemenpora pernah mengirimkan barang setelah Mas Roy Suryo lepas jabatan sebagai Menpora waktu itu ke rumahnya, betul?
Saya tidak tahu ya, karena saat itu saya tidak sebagai sekretaris Menteri Pemuda dan Olahraga.
Kemudian yang kedua adalah betul pada akhir 2014.
Itu ada surat yang ditandatangani oleh Pak Imam Nahrawi kepada Pak Roy Suryo.
Dan tapi beliau merespon bahwa tidak ada barang yang menjadi domainnya beliau gitu.
Itulah sebabnya kemudian 2015 dikirimin surat lagi dan ternyata di 2016 itu dikembalikan kepada Kemenpora.
Dan itu ada wutuh barangnya sekarang di gudangnya Kemenpora yang ada di Cibubur.
Barangnya adalah seperti yang Mbak sebutkan tadi, dikonversikan senilai 500 juta rupiah.
Jadi sebetulnya kami itu nggak mau ribut-ribut.
Makanya begitu ini muncul di permukaan ya kaget juga gitu.
Dan poinnya adalah yang ingin kami sampaikan.
Anyway, beliau itu adalah mantan pimpinan kami di Kemenpora gitu.
Dan tetapi karena juga bukan karena tekanan ya, bukan karena desakan BPK.
Wajar jika BPK itu melakukan pemeriksaan kepada siapa pun.
Dan pada saat pemeriksaan itu masih menemukan ada sejumlah barang.
Jadi kalau yang 500 itu sudah diperiksa, sudah.
Tetapi hanya menjadi faktor pengurang saja dari total keseluruhan. Gitu.
Oke, nggak mau ribut-ribut artinya maunya diselesaikan secara baik.
Tapi apakah pelayangan surat dari Kemenpora tertanggal 1 Mei 2018 ini sudah, karena kabarnya dari pihak Bang Tigor?
Bang Tigor, dari pihak Mas Roy Suryo tidak pernah mendapatkan surat.
Dari Kemenpora yang tertanggal 1 Mei ini?
Yang 1 Mei sampai hari ini kita belum terima gitu.
Oke, Pak Gatot, dari pihak Mas Roy Suryo belum pernah menerima surat dari 1 Mei ini sudah kurang lebih 5 bulan loh. Baik, sudah saya kirimkan.
Nggak dibaca. Sudah saya WA ke beliau.
Ya, tembusannya adalah ya saya harus lapor kepada Pak Menpora, kepada tim BPK,
Kemudian poinnya adalah itu bagian dari kami untuk menghormati beliau.
Kami nggak mau ribut-ribut dan kalau kami mau ribut saat itu kami publish.
Tapi kan anyway, wong saya sendiri itu pindah di Kemenpora karena juga promosinya dari apa dibawa oleh Pak Menteri.
Jadi poinnya kami itu masih menghormati.
Nah, tiba-tiba muncul seperti ini.
Jadi kalau kembali masalah surat, beliau itu ahli IT.
Harusnya tahu bahwa surat itu sudah diterima.
Kami ada buktinya untuk itu.
Oh, ada buktinya, kemudian juga pernah WhatsAppan.
Artinya ada komunikasi melalui WhatsApp ya?
Dengan Mas Roy Tidak dijawab.
Oh, tidak dijawab, tidak dijawab.
Oh, sudah terbaca, sudah read ya tandanya. Oke.
Pak Gatot, kalau tadi Anda bilang tidak mau ribut-ribut.
Artinya surat ini kan harusnya bersifat pribadi, kemudian internal saja.
Kemudian kenapa setelah 5 bulan ini jadi heboh di luar, Pak?
Saya juga nggak tahu munculnya dari mana.
Pak Menteri juga tanya, lu kok itu dari mana, saya nggak tahu gitu.
Bang Tigor silakan menanggapi dari Pak Gatot.
Bahwa sudah ada.
Kita akan bicarakan dengan baik-baik gitu aja.
Kita akan konfirmasi kok ke Kemenpora, kita akan konfirmasi.
Jadi kita juga bukan mau ribut-ribut kok, bukan.
Itu. Kita mau menyelesaikan apa ya?
Pak Gatot, itu 3.226 barang milik negara yang masih kabarnya menurut Kemenpora.
Masih tertahan di tangan mantan Menporanya.
Itu apa saja sih?
Kok bisa sebanyak itu?
Saya juga tidak akan mempublish karena itu bagian dari privat domain lah.
Itu kan yang tahu kan hanya kami, pihak BPK, kemudian Pak Roy, dan pihak Kementerian Keuangan. Gitu.
Oke, ada juga statement dari Mas Roy katanya apa yang dilakukan oleh Kemenpora bersama BPK ini hanya untuk menjatuhkan Mas Roy di tahun politik.
Tanggapan dari kementerian sendiri seperti apa?
Oh, kami tidak ada maksud seperti itu.
Kami hanya prosedural seperti tata kelola kewajiban yang harus kami lakukan.
Kalau mau menjatuhkan, dah dulu-dulu Mbak, kami upload.
Kami kan malah sama-sama kaget kan. Gitu.
Dari 2016 sampai hari ini, sampai September 2018, artinya 2 tahun, masih ada barang-barang yang tertahan.
Dari kurun waktu 2 tahun itu, apa yang dilakukan Kemenpora?
Sampai akhirnya kok masih menunggu di Mei 2018 untuk mengirimkan atau melayangkan surat.
Apa mungkin dari Pak Imam juga sudah melakukan komunikasi secara personal begitu antara menteri dan juga mantan menteri?
Ya kalau hubungan kayaknya baik banget.
Bahkan setelah saya kirim surat, jadi surat tertanggal 1 itu kemudian saya kirimkan tanggal 3 kan, tanda tangan saya tanggal
Saya kirimkan tanggal 3.
Kemudian juga di Rif.
Kemudian pada saat Lebaran pun saya juga bersilaturahmi dengan WA seperti biasa gitu.
Dijawab oleh beliau gitu.
Oke, kalau dari sisi Mas Roy kan tadi melalui Bang Tigor mengatakan bahwa masih kekeh nih tidak ada barang milik negara yang ditahan oleh mantan Menpora, oleh Mas Roy Suryo gitu.
Jadi apa ke depannya? Apakah ada
Apakah kita mau meragukan kredibilitas BPK? Kan nggak mungkin, toh?
Ada batas waktu tidak?
Kira-kira dari Kemenpora, kapan barang ini harus dikembalikan karena memang ada peraturan pemerintahnya terkait dengan.
BMN itu harusnya 60 hari sejak muncul temuan itu gitu. 60.
Hari setelah temuan itu, ini kan lebih dari 60 hari kan?
Oh sudah lebih, bahkan lebih dari tahun yang lalu. Kalau tahun ini diserahkan kepada dari presiden kepada para menteri itu tanggal 4 Juni, berarti 60 harinya itu adalah sekitar tanggal 4 Agustus gitu.
Oke, Bang Tigor.
Oke, Bang Tigor, jadi gimana tanggapannya? Apakah dengan dari Wakil Ketua Umum Demokrat tadi Pak Syarif juga bilang kalau misalnya memang ada barangnya silakan dikembalikan saja gitu.
Jadi tidak usah mencampur adukan, nanti takutnya riuh di luar mencampur adukan dengan urusan partai. Jadi bagaimana selanjutnya?
Partai Demokrat ya.
Ya jelas, nanti kan kita akan konfirmasi lagi kepada.
Ini kan Kemenpora kita akan datang, kita akan bicara. Kalau ini kan konsumsi umum, kita nggak, kita nanti kita bicara dulu dengan baik dan benar, ya kan?
Oke, jadi akan sowan ke Kemenpora ya?
Tiket yang bagus tuh, bagus.
Supaya ada yang konkret lah.
Apa yang konkret maksudnya?
Ya nanti kan ada yang konkret dari pembicaraannya nanti. Pembicaraannya belum kok, Mbak.
Oke, kapan itu akan sowan? Karena ini ada Pak Gatot juga loh.
Mas Tigor.
Kapan akan sowan kira-kira?
Secepatnya. Kabarnya juga akan mensomasi Kemenpora nih.
Ya, somasi itu kan sama dengan kita mempertanyakan sesuatu, ada yang kita pertanyakan apa namanya secara omongan, tapi ada juga secara tertulis, gitu kan.
Ini somasi sudah dilayangkan?
Kita belum bicara-bicara dulu.
Kita beritikat baiklah kita.
Oke, jadi kalau misalnya pun ada somasi, Pak Gatot, Kemenpora siap?
Oh, monggo saja, siap.
Oke, kita akan lihat dulu ya sebelum ke somasi katanya akan ada sowan dulu, akan ada pembicaraan dulu. Kita akan lihat bagaimana nanti berikutnya ya.
Terima kasih Bang Tigor dan juga Pak Gatot sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
Kita tunggu sowannya ya.
Kita akan lihat dari tagar Roy Suryo. Kata apa saja yang dicuitkan oleh netizen melalui data ontologi yang dikurasi dari tim Transmedia Sosial.
Yang pertama kita akan lihat dari tagar Roy Suryo.
Yang pertama ada kata barang, kemudian yang kedua ada Kemenpora, lalu berikutnya ada kata mengembalikan.
Jadi ini waktunya mepet sekali ya, ngomong-ngomong soal Kementerian Pemuda dan Olahraga, baru habis Asian Games.
Muncul lagi masalah yang lain.
Kemudian yang juga related dengan tagar ini antara lain mantan, menjabat, dan juga inventaris.
Kita tutup data ontologinya. Kita akan buka berikutnya cuitan dari netizen menanggapi perdebatan antara mantan Menpora dengan Kemenpora terkait dengan barang milik negara.
Yang pertama dari @andiarif, jangan karena Roy Suryo yang berkomentar kritis soal Asian Games.
Lalu Kemenpora berbuat sesukanya soal 3.200.
126 barang di rumah dinas menteri.
Apa muat jumlah itu di rumah dinas menteri yang kecil?
Tadi sebenarnya saya pengen nggak usah dirinci mungkin 3.200-nya itu apa aja.
Tapi paling nggak kira-kira apa ya barang sebanyak itu ya?
Kemudian Etika Sinaga minta daftar barang-barang tuh kan.
Minta daftar barang-barang yang dibawa oleh Roy Suryo dong, Pak Kemenpora.
Netizen penasaran nih, gimana sih ini orang bisa bawa barang-barang milik negara.
Lalu berikutnya komentar ketiga dari
Underscore Kasamasah.
Aku mikir banget bagaimana bapak ini bawa 3.000 barang Kemenpora ke rumahnya ya.
Ya nggak mungkin 3.000-nya dibawa dalam satu waktu ya.
Kemudian terakhir dari @ahlismunawi.
Gaji besar plus tunjangan ini itu yang bejibun banyaknya sudah dia dapatkan selama menjadi menteri.
Walaupun nggak punya prestasi apa pun yang bisa dibanggakan.
Tapi kok ia bawa aset negara saat udah gak menjabat?
Kita nanti tunggu ya bagaimana hasil dari sowan.
Mudah-mudahan nggak berbuntut somasi ya.